PT Freeport Indonesia mengadakan perayaan Jumat Agung dan buka puasa bersama dengan karyawan dari kedalaman 1.760 meter di bawah permukaan tanah.
Ini memecahkan rekor muri untuk ibadat Jumat Agung dan buka puasa bersama di tambang bawah tanah. Saat ini saya berada di tambang bawah tanah dari PT Freeport Indonesia.

Juga dengan Jumat Agung dan juga bulan suci Ramadan, PT Freeport Indonesia mengadakan buka puasa bersama dan ibadah Jumat Agung. Nah, untuk membahas mengenai hal ini lebih dalam masih bersama saya Bapak Presiden Direktur PT Freeport Indonesia, Bapak Tony Wenas. Bapak, selamat Jumat Agung hari ini. Selamat Jumat Agung.
Jadi suatu hal yang sangat bukan kebetulan lah, adalah bahwa memang di hari ulang tahun Freeport ini, di hari Raya Jumat Agung, dan juga sekalian di bulan suci Ramadan ini.
Dan kebetulan, bukan kebetulan, dan kita ada di tambang bawah tanah, di gereja dan masjid yang bersebelahan, sehingga memang ini adalah momentum yang tepat untuk dirayakan bersama.
Secara sederhana di kita yang Muslim kemudian.
Melakukan ada tauziah di masjid dan yang Kristen itu mengadakan ibadah Jumat Agung di gereja yang bersebelahan, betul-betul bersebelahan.
Dan setelah itu kita sama-sama berbuka puasa bersama dan makan malam bersama merayakan, memperingati ulang tahun PT FI yang ke-50.
Bapak, ini yang menarik adalah salah satu temanya adalah kita satu.
Ya Pak, mungkin bisa ceritakan.
Kenapa latar belakang tema itu dikedepankan untuk ulang tahun?
Kali ini, Bapak?
Jadi memang kita tahun lalu temanya adalah rumah kita.
Rumah kita, saya selalu mengatakan bahwa dalam rumah, rumah itu diterjemahkan kalau bahasa Inggrisnya ke dalam home, bukan house.
Jadi bukan bangunan fisiknya, tapi tempat tinggal kita.
Kalau di dalam home itu biasanya ada family.
Dan kita adalah keluarga besar Freeport.
Family itu saling mengingatkan, saling memperhatikan, saling menjaga, saling membantu, semuanya saling.
Dan itu resultnya adalah kita satu.
Kita satu, makanya tema tahun ini adalah kita satu.
Karena yang kerja di Freeport ini dari seluruh suku bangsa di Indonesia ini ada di sini.
Dan bukan hanya Indonesia, tapi juga dari Amerika ada, dari Kanada ada, dari Australia ada, dari Ghana, Afrika ada.
Dari berbagai macam negara juga ada di sini.
Kita melted di sini menjadi satu.
Satu, PT FI yang bekerja di tanah Papua mengelola tambang kelas dunia untuk nama Indonesia.
Ini terakhir Pak, mungkin Bapak bisa memberikan semangat buat tadi ya karyawan-karyawan PT FI untuk tetap berkarya.
Meskipun tadi berbeda-beda tapi tetap harmoni di hari ulang tahun sekarang ini, Pak.
Ya, jadi memang kita perbedaan itu yang membuat kita lebih menyatu lagi.
Dan memperkaya kita.
Dan pesan saya kepada seluruh karyawan PT FI agar kita terus bekerja dengan dedikasi yang tinggi.
Terima kasih sekali buat waktunya Pak Tony Wenas dan juga pengalaman buat kami untuk bisa masuk ke tambang bawah tanah terdalam nih Pak.
Dan tambang paling besar di dunia.
Ya, kita kembali ke Jakarta langsung dari
Tembagapura dari tambang bawah tanah terdalam dan terbesar di dunia.